Nih ya, di depan dia, lo tuh gak boleh yang namanya bandel-bandel dulu.
Sikap permusuhan itu jangan sampai ada.
Lo harus pura-pura baik, kita harus cari timing yang tepat.
Kita harus cari kelengahannya dia.
Terus udah gitu kita tunjukin bukti buktinya.
Biar kita bongkar kebusukannya.
Ya harus bisa lah, Reva.
Oke, bener juga kata lo.
Yaudah, kalau gitu gue balik sekarang ya.
Telepon dari gue.
Oh, oke. Gue ke sana sekarang ya.
Eh, anaknya tuh asik, keren, dewasa lagi.
Wah, bagus dong.
Ya gue doain supaya lo berdua cocok dan jodoh.
Sekarang ini gue lagi gak mau mikirin pacaran dulu.
Ya nggak mesti pacaran juga kali.
Boy tuh kelihatannya enak buat jadi sahabat lo, temen lo.
Anaknya juga kayaknya bijak, dewasa lagi.
Asik deh pokoknya.

asik dia pokoknya

asik dia pokoknya

Udah malam nih, gue besok harus pagi nih.
Yaudah yuk, cabut yuk.
Yaudah, Mbak, bill dong.
Ini sudah jam berapa?
Kenapa kamu baru pulang?
Kamu tahu nggak?
Aku, papi kamu, khawatir dengan kamu.
Ini sudah terlalu malam, Reva.
Dan gue gak pulang sekalipun tuh bukan urusan lo.
Kamu benar-benar keterlaluan.
Orang tua itu khawatir karena kamu gak pulang.
Takut ada apa-apa.
eh kamu tau gak
kamu tau gak
Eh.
kamu tau gak
Malah.
kamu tau gak
kamu tau gak
kamu tau gak
kamu tau gak
Ya.
Kalau kamu pulang hanya untuk menyakiti hati orang tua.
Reva mendingan gak usah pulang.
Ngapain juga Reva pulang?
Reva udah gak punya orang tua lagi di sini.
Biarin aja. Ntar juga balik lagi dia.
Reva!
Ya ampun, lama banget.
Pakai sendal bebek segala lagi lu.
Gue lagi ada masalah nih sama bokap gue.
Dan rencananya gue mau nginep di rumah lo hari ini.
Ya boleh-boleh aja sih.
Sekarang lo bayangin aja ya.
Tiba-tiba aja lo punya nyokap yang umurnya gak beda jauh sama lo.
Gue tuh maunya pergi aja dari rumah itu.
Tapi karena gue selalu inget pesan nyokap gue.
Supaya jangan tinggalin bokap.
Akhirnya gue bertahan.
Gue udah gak tahan.
Gue udah gak betah.
Tiap hari gue ngeliat sikapnya Adriana.
Yang sok baik.
So perhatian sama gue.
Carmuk banget tau gak?
Dan gue juga punya feeling ya.
Dia itu cuma memorotin harta bokap gue aja.
Dia tinggal bokap gue.
Dia kabur itu sama cowoknya.
Emang dia punya cowok?
Lu udah lihat cowoknya?
Tapi kan dia udah married sama bokap lu.
Itu yang bikin gue tambah ilfeel sama dia.
Dan lo tau gak?
Gue pernah mergokin.
Dia teleponan sama pacarnya di belakang bokap gue.
Kalau gitu jangan sampai biarkan itu terjadi.
Lu jangan pernah ninggalin bokap lu.
Bener kata nyokap lu.
Pasti nyokap udah firasat deh.
Gue tuh gak punya bukti yang kuat masalahnya.
Karena kita teman.
Sekarang kita sahabat.
Gue bakal bantuin lo.
Tapi nggak sekarang.
Harus pura-pura baik sama dia.
Kita harus nyelidikin dia.
Kalau lo minta bantuan gue.
Bakal gue selidikin.
Di depan dia.
Lo tuh gak boleh yang namanya bandel-bandel dulu.
Sikap permusuhan itu.
Jangan sampai ada.
Lo harus pura-pura baik.
Kita harus cari timing yang tepat.
Kita harus cari kelengahannya dia.
Terus udah gitu.
Kita tunjukin bukti-buktinya.
Biar kita bongkar kebusukannya.
Ya harus bisa lah, Reva.
Bener juga kata lo.
Kalau gitu gue balik sekarang.
Hari ini lo harus temenin.
Lagian lo juga.
Udah tahu penakut.
Gue tuh juga gak bawa.
Seragam buat besok sekolah.
Lo mikir lah.
Orang gue aja kabur.
Pakai seragam lu gue.
Panuan lagi.
Reva, kamu ke
Kamu denger baik-baik.
Suatu kebiasaan ketika kamu marah.
Kamu minta maaf sama papi.
Yang selama ini tidak pernah kamu lakukan.
Reva udah berpikir.
Bener kata papi.
Banyak hal yang gak bisa diubah dalam hidup ini.
Dan mulai sekarang.
Bagaimana dengan Adriana?
Apa kamu masih mau minta maaf sama dia?
Tidak perlu karena.
Reva tidak punya salah sama sekali sama aku, Mas.
Jadi tidak perlu meminta maaf.
Lo harus pura-pura baik sama dia.
Kita harus nyelidikin dia.
Kalau lo minta bantuan gue, bakal gue selidikin.
Nih ya, di depan dia.
Lo tuh gak boleh yang namanya bandel-bandel dulu.
Sikap permusuhan itu.
Jangan sampai ada.
Lo harus pura-pura baik.
Kita harus cari timing yang tepat.
Kita harus cari kelengahan.
Terus udah gitu.
Kita tunjukin bukti-buktinya.
Biar kita bongkar kebusukannya.
Perilaku kasar dan kata-kata kasar gue selama ini ke lo.
Jangan senang dulu, Adriana.
Lo gak tau aja.
Gue akan bikin lo pergi dari rumah gue ini.
Jauh sebelum kamu minta maaf sama aku.
Aku tahu aku yang salah.
Aku yang seharusnya minta maaf.
Kamu anak yang baik, Reva.
Aku tidur duluan ya.